Vaksin Merah Putih Universitas Airlangga akan memasuki uji klinik fase 3.
Untuk mengetahui efektivitas dan efikasi vaksin.
Kini tim peneliti harus segera melengkapi hasil uji klinik fase 2.
Dan akan dilakukan evaluasi oleh BPOM.
Sebelumnya, vaksin merah putih telah melalui uji klinik fase 1.
Dengan melibatkan 96 orang relawan.
Fokus utamanya adalah evaluasi keamanan vaksin.
Selanjutnya pada uji klinik fase 2.
Tim peneliti telah melibatkan 405 orang relawan.
Dengan fokus utama evaluasi kemampuan vaksin meningkatkan kekebalan tubuh.
Sudah disetorkan kemarin ya, kemarin oleh Dr. Domi.
Namun tentu ada dokumen yang harus kita selesaikan hari ini.
Harus selesai sebenarnya tanggal 13 ini, termasuk uji PRNT itu tadi. Ya.
Semoga hasil ini juga saya lihat.
Sudah baik, tentu harapannya kami lebih baik lagi secara apa itu homogen begitu.
Sambil menunggu lampu hijau dari BPOM untuk melanjutkan ke uji klinik fase 3,
Tim peneliti harus menyiapkan 3.500 hingga 4.000 orang relawan.
Tim terkendala banyaknya jumlah relawan.
Dan setiap relawan harus memenuhi persyaratan.
Serta melewati sejumlah pemeriksaan.
Sampai saat ini memang.
Tim dari uji klinik fase 3 ini sudah bekerja keras.
Untuk mencari volunteer yang bisa berpartisipasi.
Dalam mendukung pengembangan uji klinik vaksin merah putih ini.
Dan tentu di sini adalah memerlukan banyak bantuan dari berbagai institusi.
Supaya vaksin yang dikembangkan oleh anak bangsa ini.
Dan untuk bangsa kita sendiri bisa cepat terrealisasi.
Setiap relawan adalah yang belum pernah divaksin.
Berusia di atas 18 tahun.
Tidak memiliki komorbid dan tidak terinfeksi COVID-19.
Dalam 6 bulan terakhir.
Uji klinik fase 3 akan melibatkan beberapa rumah sakit.
Di Surabaya, Jember, Madura, Malang, dan lainnya.
Kanza Tamarindora, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.